Kita sudah terhubung dengan tenaga ahli Deputi 4 Kantor Staf Presiden Ali Mukhtar Ngabali.
Selamat sore, Bang Ali.
Ya, selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bang Ali, ini pengunduran diri Idrus setelah menjadi tersangka bisa disebut hal yang baru.
Karena seakan mengumumkan sendiri status tersangkanya.
Karena dari KPK sendiri belum ada pengumuman Idrus ini menjadi tersangka.
Ya, kami semua sungguh merasa ya apa ya, kaget juga ya.
Merasa kaget, Bapak Wapres juga merasa kaget.
Presiden sendiri juga merasa luar biasa kaget ya.
Karena proses Pak Idrus ini, Bang Idrus ini kan sementara sedang berjalan.
Dan bagi kami memang ini sesuatu yang apa namanya ya, betul-betul kita juga merasa gimana ya.
Yang pasti bahwa Bang Idrus itu tadi jam 10.45 menghadap Bapak Presiden.
Selesai jam 11.15 menit lebih kurang.
Dan statusnya kan masih sebagai saksi.
Tetapi kemarin sore memang beliau sudah menerima surat perintah penyidikan perkara ya.
Dan sebagai seorang politisi yang senior.
Beliau punya feeling bahwa tahapan tahapan itu akan segera menuju sampai pada penetapan tersangka.
Dengan begitu maka tadi.
Beliau mengajukan surat pengunduran diri kepada Bapak Presiden.
Dan mendapat ya respon yang hangat ya dari Bapak Presiden karena.
Respon yang hangat itu seperti apa, Bang Ali?
Jadi artinya Presiden sendiri juga kaget pada saat Idrus mengatakan bahwa artinya status tersangka Idrus Marham ini juga didengar oleh Presiden dari Idrus Marham sendiri.
Kalau status tersangka kan pasti publik tahu dan tentu Bapak Presiden juga pasti tahu.
Tapi kan ini masih dalam status sebagai saksi dan beliau telah mendapatkan surat perintah penyidikan perkara kemarin sore.
Dan sebagai orang yang punya pengalaman sebagai politisi senior.
Punya pengalaman di DPR dan macam macam ya.
Tahu bahwa tahapan berikutnya itu Eva.
Itu akan penetapan tersangka.
Dan beliau memberikan respon yang positif terhadap statusnya.
Dengan begitu maka surat pengunduran diri diajukan kepada Bapak Presiden dengan harapan.
Agar proses selanjutnya menghadapi kasus yang sedang beliau hadapi ini bisa lebih konsentrasi dengan KPK.
Dan tidak mengganggu jalannya.
Tugas-tugas beliau sebagai Menteri Sosial.
Dan karena itulah maka saya pikir kita memberikan apresiasi atas sikap yang gentleman yang ditunjukkan oleh Pak Idrus Marham.
Baik, apa tanggapan dari Pak Jokowi setelah kemudian Idrus Marham menyatakan mundur dari jabatan Menteri Sosial?
Biasa saja, hangat saja ya.
Presiden juga belum mendapatkan informasi terkait dengan status Pak Idrus.
Karena itu tadi kami ya, Pak Idrus juga belum mengeluarkan pernyataan terkait dengan pengunduran dirinya.
Nanti setelah Jumat beliau kembali ke istana.
Dan ya, harus disampaikan.
Sikap pengunduran dirinya ini, maka Presiden menyikapinya dengan positif.
Kemudian menyiapkan pengganti yang baru.
Dan alhamdulillah sudah.
Sudah dilantik Agus.
Baik, mengenai penunjukan Agus Gumiwang sebagai pengganti dari Idrus Marham menempati posisi Menteri Sosial ini.
Apakah kemudian pada saat pertemuan antara Idrus Marham dengan Presiden Jokowi,
Saya mundur tapi kemudian saya minta yang menggantikan adalah sosok Agus Gumiwang atau seperti apa ceritanya?
Jadi beliau tidak masuk di wilayah itu karena inti bagi kepentingan Pak Idrus itu adalah.
Datang ya Eva, kemudian menyampaikan pengunduran diri terkait dengan kasus yang beliau hadapi.
Bahwa penetapan Agus Gumiwang itu tentu saja.
Itu menjadi kewenangan Bapak Presiden.
Dan bagi kami tentu kami juga menyampaikan terima kasih.
Karena kawan dari Partai Golkar juga yang ditunjuk.
Penunjukan Agus Gumiwang sebagai Menteri Sosial menggantikan Idrus Marham ini, Bang Ali, apa sebetulnya latar belakangnya?
Apakah karena semata-mata memang sesama kader Partai Golkar atau ada latar belakang lain?
Golkar menyatakan.
Koalisi dengan pemerintahan, dengan Bapak Jokowi.
Karena itu memang kontribusi yang harus diberikan kepada pemerintah.
Kemudian Golkar diberikan kepercayaan dan amanah menjadi Menteri Sosial.
Dengan begitu maka ya tentu ini menjadi hak prerogatif Bapak Presiden.
Setelah Pak Idrus.
Beliau juga menunjuk kader terbaik dari Partai Golkar.
Apa yang mendasari Presiden akhirnya kemudian memilih seorang sosok Agus Gumiwang ini untuk mengurusi masalah sosial di kabinetnya?
Ya, tentu Presiden punya perhitungan yang matang, yang kuat terkait dengan karir yang selama ini prestasi yang ditunjukkan oleh Pak Agus.
Muda, lincah, gesit dalam situasi seperti sekarang, membutuhkan seorang menteri sosial yang memiliki kapasitas dan kapabilitas yang cukup untuk meneruskan sisa waktu.
Masa dinas sebagai Menteri Sosial.
Baik, kalau kemudian kita lihat track record dari Pak Agus Gumiwang ini di parlemen lebih banyak kemudian mengurusi masalah pertahanan dan keamanan.
Tapi kemudian ini ditunjuk menjadi seorang menteri yang mengurusi masalah sosial.
Bagaimana kemudian bisa menyambungkan kemampuan Agus Gumiwang yang mungkin lebih banyak berada di bidang pertahanan untuk mengurusi masalah sosial?
Ya, departemen ini kan sistemnya sudah berjalan dengan baik ya. Departemen ini memiliki satu mekanisme kerja yang siapa saja insya Allah bisa ya.
Apalagi seorang Agus Gumiwang kan punya pengalaman yang lapangan yang tidak kita ragukan.
Kualifikasi ilmu pengetahuan tentang pemerintahan, kemudian pengalamannya di parlemen, kemudian mengorganize sejumlah organisasi-organisasi sosial.
Kemudian di Golkar sendiri beliau punya track record yang tidak kita ragukan.
Sehingga memang kita berharap dalam.
Melaksanakan tugas di sisa waktu sebagai Menteri Sosial ini, insya Allah, Eva ya.
Kita iringi dengan doa, semoga lebih mampu, lebih siap dari Pak Idrus Marham.
Ya, terakhir kira-kira target yang akan diberikan kepada Menteri Sosial yang baru, apa yang akan dilakukan atau apa yang diharapkan Presiden terhadap Menteri Sosial yang baru ini, Bang Ali?
Ya, tadi di istana memang diharapkan agar dalam sisa waktu ini.
Penanganan kasus bencana di Lombok, mudah-mudahan beliau akan bisa terus berada di sana dan meneruskan langkah-langkah dan kerja yang telah ditunjukkan oleh Pak Idrus Marham.
Kemudian target kemiskinan yang sudah dilakukan oleh Pak Idrus Marham ini bisa diteruskan oleh Pak Agus.
Dan tentu saja tugas pokok sebagai Menteri Sosial ini adalah.
Melakukan koordinasi yang lebih matang dan komplit dengan para menteri yang lain.
Baiklah, Bang Ali Mokhtar Ngabalin, tenaga ahli Deputi 4 KSP. Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom. Selamat sore.